Harus bersih supaya sehat.
Selain itu, bayi harus disetrum.
Film yang dibintangi Trio Warkop pada tahun 1986 ini disutradarai oleh Hairul Umam.
Menurut data Perfin, film ini menjadi film terlaris ketiga di Jakarta pada tahun 80-an. Lah, yang dari Semarang? Oh, wah, itu nanti sore jam 3.
Dengan total sekitar 370 ribu penonton.
Oh, merangga liwat sini.
Enggak, sebetulnya Bapak ini mau ke mana sih?
Enggak, cuma mau nyebrang.
Cuma mau nyebrang ke sana.
Seperti film-film lama lainnya, film ini juga direstorasi dengan teknologi digital.
Melalui berbagai tahap yang rumit dan memakan waktu cukup lama.
Nangis meluluan lagi.
Ini kami terima materi negatifnya.
Materi negatif ini prosesnya mesti dibersihkan secara manual seluloidnya.
Setelah itu kami scan di ukuran 2K.
Dan proses berikutnya ya kita bersihkan frame by frame.
Sedangkan Hendrik selaku produser Sama Juga Bohong.
Memandang ini adalah sebuah apresiasi yang baik untuk seniman terdahulu.
Buat saya ini suatu kebahagiaan yang cukup surprise ya.
Karena 32 tahun yang lalu punya produksi.
Hari ini ditonton oleh sekian banyak.
Dan sepanjang film diputar saya dengar masih begitu banyak yang tertawa.
Sambutannya itu baik sekali lah.
Bagi penonton, meski film ini pernah diputar di televisi,
Ada pengalaman lain ketika menontonnya di bioskop.
Dengan layar yang lebih besar, penonton dapat menikmati gambar dan audio yang lebih baik.
Kita kadang-kadang kan agak males nonton film lama.
Gambarnya yang mungkin nggak terlampau bagus gitu.
Tapi sekarang dengan ada restorasi.
Kita jadi bisa lihat gitu.
Oh, ternyata ceritanya tuh bagus dan penyampaiannya.
Gambarnya sekarang juga gak kalah lah gitu sama yang baru-baru.
Restorasi film menjadi penting bukan hanya soal penghargaan.
Tapi juga pengarsipan warisan budaya.
Dan diharapkan mampu menjadi ajang.
Untuk membangkitkan gairah sineas muda tanah air untuk berkarya. Emang situ mau ke mana, Jum? Mau ke ibu kosan mahasiswa.
Syarah Mediana, Jakarta.